Ya, mulai hari ini Senin 13 Mei 2019, tarif kereta MRT Jakarta akan kembali normal.
Nah, bagi Anda yang akan melakukan perjalanan menggunakan moda raya terpadu ini,
Harus membayar tarif minimal Rp3.000 dan maksimal Rp14.000 untuk sekali jalan.
Sejak mulai beroperasi awal April lalu, tarif moda raya terpadu atau MRT.
Diskon diberikan agar semakin banyak warga Jakarta yang beralih menggunakan MRT ini.
Padahal, sesuai dengan peraturan Gubernur Provinsi DKI Jakarta nomor 34 tahun 2019.
Tentang tarif angkutan perkereta apian mass rapid transit dan kereta api ringan light rail transit.
Tarif minimal MRT Jakarta adalah sebesar Rp3.000 dan tarif maksimal MRT Jakarta sebesar Rp14.000.
Kini, mulai Senin 13 Mei 2019, tarif MRT Jakarta.
Berikut rincian tarif MRT Jakarta.
Untuk melakukan pembayaran perjalanan dengan MRT Jakarta.
Pengguna MRT dapat menggunakan kartu jelajah single trip.
Yang dapat dibeli di loket dan mesin tiket otomatis di setiap stasiun MRT.
Selain itu, pengguna juga dapat menggunakan kartu Jaklingko.
Kartu uang elektronik yang diterbitkan oleh Bank Mandiri, BNI, BRI, BCA, dan Bank DKI.
Dan seperti apa pemberlakuan tarif normal MRT yang dimulai pagi ini?
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Mahardika Utama.
Yang saat ini berada di MRT Fatmawati.
Baik, Dika, selamat pagi.
Bagaimana tanggapan para penumpang MRT dengan sudah normalnya tarif kembali di
Untuk menggunakan MRT pada hari ini.
Begitu. Ya, selamat pagi Aldi dan juga Fani.
Saat ini saya berada di stasiun MRT Fatmawati.
Dan pada pagi hari ini tampak masih cukup banyak penumpang yang datang.
Atau menggunakan layanan dari MRT Jakarta untuk bepergian.
Terutama untuk mereka yang melakukan aktivitas komuter dari rumah.
Ke area perkantoran mereka baik di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Ataupun juga di sepanjang Jalan Jenderal Sudirman.
Nah, untuk hari ini kita tahu bahwa tarif MRT sudah diberlakukan secara normal.
Yaitu Rp14.000 untuk tarif terjauh seperti dari Lebak Bulus sampai ke Bundaran Hotel Indonesia.
Dan juga tarif minimum Rp3.000 untuk tarif terdekat.
Misalnya dari stasiun Cipete ke Haji Nawi.
Dan kalau kita melihat lagi reaksi para penumpang ini.
Tampaknya tidak begitu banyak yang tampak mempermasalahkan kenaikan tarif ini.
Karena memang sudah mengetahui sejak awal.
Bahkan sejak sebelum MRT dioperasikan secara komersial.
Karena sejak awal.
Sudah ditetapkan tarif untuk MRT ini adalah Rp14.000.
Untuk tarif maksimalnya atau tarif terjauhnya dari Lebak Bulus sampai ke Bundaran Hotel Indonesia.
Dan inilah visual pada pagi hari ini.
Kita melihat masih cukup banyak warga Jakarta yang tetap menggunakan layanan MRT.
Dengan diberlakukannya tarif normal ini,
Pihak MRT menjanjikan layanan optimal dengan mengoperasikan 16 ratangga.
Rangkaian kereta dengan headway 5 menit pada jam sibuk dan itu.
Tadi ketepatan waktunya mencapai 99,8% dan mungkin inilah juga yang
Tetap menjadi daya tarik.
Dari warga Jakarta untuk tetap menggunakan MRT.
Karena ketepatan waktunya sudah sangat terukur dan sudah sangat
Bukti setidaknya sejak bulan April lalu atau.
Sejak pertama kali dioperasionalkan secara komersial MRT.
Jakarta mulai dari Lebak Bulus sampai ke Bundaran Hotel.
Indonesia. Nah, apakah dengan di
Rata penumpang dari MRT yang pada bulan lalu atau mencapai 82.000 penumpang setiap harinya.
Optimistis bahwa dengan tarif normal ini jumlah penumpang atau rata-rata penumpang MRT setiap
Hari tidak akan berkurang signifikan atau masih tetap.
Di angka 80.000 penumpang setiap harinya. Aldi.
Menurut pantauan Anda,
Bagaimana reaksi para penumpang MRT?
Mengetahui bahwa tarif MRT sudah kembali normal hari ini?
Apakah ada penumpukan begitu di tempat-tempat pengisian ulang untuk kartu pembayaran MRT?
Karena penumpang yang baru tahu ini ternyata sudah normal kembali harganya.
Dari pantauan saya.
Sejak pagi tadi di stasiun MRT Fatmawati.
Memang tampaknya mayoritas penumpang ini sudah mengetahui terkait dengan tarif baru.
Dan tadi juga saya tidak melihat adanya penumpukan penumpang.
Baik di loket ataupun juga di area stasiun MRT Fatmawati.
Mayoritas dari mereka ini memang sudah mengetahui.
Karena memang juga banyak sekali sosialisasi yang dilakukan oleh pihak PT MRT.
Mulai dari stasiun hingga lewat media sosial.
Dan untuk pembayaran sendiri atau metodenya masih diberlakukan sistem elektronik.
Tentunya dengan menggunakan pembelian tiket jelajah single trip sebesar Rp15.000.
Yang tentunya nanti ketika Anda sampai di stasiun tujuan.
Anda bisa mengambil kembali sisa dari tarif yang sudah Anda keluarkan.
Dan pembayaran juga masih tetap bisa dilakukan.
Dengan menggunakan uang elektronik dari sejumlah bank Simbara.
Dan juga sejumlah bank swasta lainnya yang sudah ditunjuk oleh pihak dari PT MRT.
Jadi kesimpulannya sampai pagi hari ini saya belum melihat adanya komplain yang signifikan.
Begitu dari para penumpang MRT terkait dengan pemberlakuan tarif normal ini.
Karena memang kebanyakan dari mereka yang menggunakan MRT ini.
Lebih fokus pada ketepatan waktu yang bisa ditempuh begitu oleh para penumpang.
Dari Lebak Bulus sampai ke Bundaran Hotel Indonesia.
Contohnya hanya menggunakan waktu sekitar 30 menit saja.
Dengan waktu tunggu antar kereta pada jam sibuk hanya 5 menit.
Atau headway-nya hanya selama 5 menit saja, Fani dan juga Aldi.
Baik, terpantau normal semuanya.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia.
Mahardika Utama melaporkan dari stasiun MRT.